Halo, selamat siang. Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia News Hour bersama saya, Heranov Al-Bashir.
Permintaan maaf Ferdy Sambo CS terhadap keluarga Brigadir Yosua Hutabarat tengah menjadi sorotan dari publik.
Permohonan maaf yang dilakukan Ferdy Sambo CS apakah diutarakan secara tulus dari lubuk hati yang paling dalam?
Atau hanya sekadar formalitas untuk mencuri hati majelis hakim di persidangan?
Untuk membahasnya sudah terhubung melalui sambungan daring dengan Monika Kumalasari,
Analisis gestur dan mikro ekspresi. Selamat siang, Bu Monika. Salam sehat selalu, Bu Monika.
Halo, selamat siang Herano.
Baik, Bu Monika tentu mengikuti ya perkembangan sidang Sambo CS.
Kalau Anda tidak ikut perkembangannya mungkin sambil dilihat di layar Anda di Zoom tersebut.
Ekspresi yang ditampilkan oleh Ferdy Sambo ketika meminta maaf kepada keluarga Yosua.
Anda melihatnya permintaan maaf yang dilakukan Ferdy Sambo di depan keluarga Yosua ini apakah tulus dari hati ya, Bu Monica?
Kita lihat dulu atau?
Baik, ini sembari diputarkan, ini dia permintaan maaf yang disampaikan oleh Ferdy Sambo di persidangan.
Kalau Anda melihat raut wajah, kemudian gerak bibir.
Gestur yang diperlihatkan oleh Ferdy Sambo.
Apakah memang sangat tulus atau hanya formalitas semata mencuri perhatian dari majelis hakim di persidangan?
Jadi kalau kita lihat dari kondisi ini, ya, yang bisa kita baca adalah mengenai emosi, ya, yang berkenaan dengan hal-hal yang ketika beliau menyampaikan statement ini.
Bahwa Sambo ini membacakan catatan ya pada saat mengatakan permohonan maafnya, walaupun tidak sepenuhnya dibaca.
Ya. Andai kata ya seseorang itu berbohong, ya, walaupun nanti keputusan untuk bohong atau tidak adalah aparat penegak hukum yang akan memutuskan ya.
Tetapi kalau seseorang berbohong itu mempunyai hasil seperti ini.
Yang pertama adalah disebut dengan duping delight.
Duping delight itu adalah suatu excitement atau ekspresi kalau seseorang berhasil membohongi seseorang.
Nah, ini disebut sebagai yes sensation.
Gitu. Saya tidak melihat di sini ada duping delight tersebut, gitu ya.
Yang kedua, ini adalah yang disebut dengan detection apprehension.
Ada rasa ketakutan bahwa kebohongannya ini akan ketahuan.
Ini juga saya tidak mendapatkan hal ini.
Yang ketiga ya, ada guilt dan shame.
Guilt itu adalah emosi atau perasaan rasa bersalah. Ya.
Shame itu adalah malu.
Kita lihat dari dua hal ini.
Dari guilt ya, itu adalah emosi.
Guilt itu adalah rasa bersalah ya.
Merupakan emosi yang disebabkan karena seseorang telah melakukan tindakan.
Atau perbuatan yang salah.
Sementara shame ya ini adalah rasa malu ya terkait dengan keberadaan orang lain.
Nah, jadi kalau kita lihat di sini tidak terlihat bahwa ada emosi rasa bersalah ketika dengan.
Apa namanya, apa yang sudah dilakukan oleh beliau.
Contohnya adalah ya salah satu indikatornya, beliau mengatakan bahwa ya saya minta maaf.
Dan sebagainya, ya, rentetan itu.
Ikuti dengan kalimat.
Tapi ini semua akibat perbuatan yang telah dilakukan oleh almarhum terhadap istri saya.
Jadi kata-kata yang di awal yang sudah dirangkai ya.
Itu dinegasikan dengan statement di akhir.
Sehingga dalam hal ini beliau tidak merasa bersalah, tetapi shame ya, artinya pride-nya ini terganggu.
Di sini kita lihat bahwa yang ada adalah sebetulnya rasa malu, tetapi dengan rasa percaya diri atau pride-nya yang terganggu. Seperti
Baik, baik.
Tidak baik, sepotong maaf.
Ekspresi yang diperlihatkan oleh Sambo tidak begitu emosional, hanya sekadar membacakan mungkin mempunyai.
Textbook ya, catatan di persidangan.
Tapi narasi yang dibacakan dalam persidangan meminta maaf, kemudian masih mengkaitkan dengan apa yang sudah dilakukan sebelumnya.
Artinya memang tidak sincere ya, tidak tulus mengucapkan maaf.
Kemudian apakah ini bentuk dari seorang terdakwa yang diberikan masukan oleh tim kuasa hukum agar nanti vonis yang diberikan hakim tidak berat terhadap terdakwa?
Karena punya konsistensi sikap bahwa benar ada terjadi hal yang membuat ia marah, yaitu dari almarhum Yosua, Bu Monica.
Ya, ini adalah kapasitas dari aparat penegak hukum, ya, sehingga saya tidak akan berkomentar mengenai hal tersebut.
Tetapi yang saya lihat dari rangkaian persidangan ini adalah hakim sudah sedemikian menguasai juga untuk bagaimana merasakan ya.
Putusan dari para terdakwa.
Ya, karena dari lima-limanya semuanya sudah menyatakan permohonan maaf dan akhirnya masyarakat juga bisa menilai sendiri.
Ya, jadi seorang analis seperti saya ini tinggal memvalidasi dan kemudian merangkaikan dalam teori-teori yang ada.
Dari kelima yang disampaikan, yang tidak bisa diterima masyarakat, yang kurang bisa diterima masyarakat, bahkan dihujat oleh masyarakat adalah Ferdy Sambo.
Kalau kita bikin eskalasinya yang kemudian berikutnya adalah Ibu Putri. Baik.
Kita berpindah ke Ibu Putri sembari dipersiapkan visual dari Putri Candrawathi. Mungkin Anda bisa melihat di layar Anda.
Apakah ekspresi yang diperlihatkan oleh Putri Candrawathi ini sungguh emosional atau hanya sebatas formalitas di depan majelis hakim, Bu Monika?
Untuk emosi yang paling terlihat dan jelas.
Ada 5 channel untuk mengakses emosi seseorang.
Yang pertama yang terlihat, yang bersifat universal adalah yang mudah dilihat adalah dari wajah.
Nah, kalau kita lihat dari emosi dari wajah.
Jadi wajah kita itu memiliki 43 muscle.
Sehingga muscle itu akan berkoordinir sedemikian rupa sehingga bisa menampilkan emosi-emosi yang sedang dipikirkan atau dirasakan oleh seseorang.
Dari beberapa rangkaian penampilan Pece di media.
Ini masyarakat juga menilai bahwa wajahnya tidak kaya dengan emosi yang dapat dibaca.
Ya, atau kita boleh mengatakan bahwa wajahnya terlalu flat.
Nah, kita melihat latar belakangnya.
Bagi seorang perempuan yang usianya sudah beliau sekitar 47 tahun.
Tinggal di kota metropolitan.
Ini gaya hidup untuk treatment apa namanya mengurangi kerutan dan sebagainya itu sudah menjadi lifestyle.
Sementara mikro ekspresi ya, ekspresi yang di wajah tadi yang sangat signifikan untuk menentukan emosi seseorang.
Itu tidak bisa terlihat.
Mungkin ya ini adalah salah satu alasan kenapa wajahnya terlihat flat saja, tidak menampilkan emosi-emosi yang seharusnya bagi masyarakat.
Mengatakan pada umumnya orang menampilkan emosi-emosi, entah sedih, entah marah.
Dalam mikro ekspresi itu tetap masih bisa terlihat juga ya bahwa Putri Candrawati terlihat ada tangisan.
Terus kemudian juga ada atau ketakutan juga sempat menemukan hal tersebut.
Walaupun dari ekspresi, dari suara dan lain-lain.
Ini intensitasnya kurang.
Dan ketika seseorang meminta maaf,
Body language biasanya mengikuti.
Seperti apa yang dilakukan oleh Baradae ya.
Ingin berusaha mendekat, ada proximity.
Ya, ini adalah menunjukkan kedekatan, tetapi dari keduanya tetap dalam jarak yang distance yang sama.
Nah, bahkan juga kalau untuk Ibu Putri ini beliau tetap membaca seperti itu.
Membaca permintaan maaf gitu ya yang disiapkan.
Yang ditampilkan.
Ya, ekspresi yang ditampilkan menjadi datar-datar saja.
Karena apa yang ditulis juga belum tentu mewakili perasaan hatinya.
Baik, kalau melihat gestur dari Putri Candrawathi, ekspresi yang diperlihatkan ketika meminta maaf.
Apakah Anda melihat dari wajah Putri Candrawati ini masih menyimpan
Hal-hal yang sebenarnya ditutupi.
Bahwa sebenarnya yang terjadi adalah hal yang belum terungkap di publik.
Misalkan kita berbicara menyinggung soal dugaan kekerasan seksual yang terjadi di Magelang.
Artinya ini kan masih perlu dibuktikan di persidangan.
Kalau Anda melihat permintaan maaf yang diutarakan oleh Putri,
Apakah benar-benar permintaan maaf atas apa yang telah terjadi?
Karena kan kita tahu kondisi ketika orang yang berada dalam suatu penembakan.
Konsistensi dari tubuhnya.
Body language juga tidak bisa stabil.
Ini juga akan terbangun ketika di persidangan.
Apa yang diutarakan belum tentu sebenarnya apa yang terjadi.
Nah, jadi kalau kita berbicara motif dulu.
Motifnya adalah karena kekerasan seksual yang dilakukan oleh almarhum sebelumnya, ya. Nah,
Kalau kita lihat dari konteks apa itu definisi dari emosi.
Emosi adalah merupakan suatu proses.
Yang secara otomatis muncul.
Pada sesuatu yang dianggap penting.
Jadi adalah yang kata kuncinya adalah proses otomatis.
Yang tidak bisa kita atur.
Kita bisa re-engineering atau direkonstruksi.
Nah, kalau hal yang merupakan kekerasan seksual itu adalah merupakan sesuatu yang sangat penting.
Seharusnya pada saat di persidangan.
Karena itu penting.
Maka itu akan menyinggung dari.
Emosi dari si Ibu Putri ini sendiri.
Nah, bagaimana yang kita lihat pada saat di persidangan?
Di sini justru malah beliau.
Tanggapi sesuatu yang penting tetapi dengan cara yang
Sepertinya biasa-biasa saja.
Kekerasan seksual itu terjadi.
Padahal itu adalah yang menjadi alibi kan.
Dari semua permasalahan ini.
Tetapi tidak ditunjukkan dengan.
Walaupun kita bisa saja mengatakan bahwa mungkin karena keterampilan mengelola emosinya sudah sedemikian baik.
Tapi jangan lupa bahwa
Keterampilan mengelola emosi sedemikian rupa ya.
Itu tetap akan muncul karena merupakan satu proses yang otomatis.
muncul dalam waktu cepat sekali dua detik untuk melihat emosi emosi yang ada
Detik untuk melihat emosi-emosi.
Yang ada. Tetapi di sini tidak kaya dengan emosi tersebut apabila yang diduga adalah benar mengenai kekerasan seksual. Baik.
Selain kan Ferdy Sambo, kemudian Putri Candrawati yang juga menyita perhatian.
Selain Ricky Rizal tentunya Kuat Maruf kemarin juga menangis.
Meminta maaf terhadap keluarga Yosua.
Kalau Anda melihat raut wajah dari Kuat Maruf ini seperti apa?
Apakah juga sama dengan Ferdy Sambo dan juga Putri?
Datar saja, tidak emosional.
Justru kalau dari Kuat Ma'ruf ini.
Dari wajahnya menampilkan facial expression atau facial emotion yang cukup bisa terbaca.
Secara makro masyarakat bisa melihat bahwa ada dua kali apa namanya.
Kuat Ma'ruf ini menghapus air matanya.
Kemudian diikuti dengan ragam ekspresi, di situ ada ketakutan, ada kesedihan.
Kemudian juga ada.
Kemarahan karena ada apa gemeretak bibir yang gemeretak rahang yang sangat smooth sekali.
Namun kita tidak bisa tahu apa yang membuat beliau marah.
Tapi emosi-emosi ini lihat.
Dan Kuat Ma'ruf ini sepanjang persidangan memang tidak berani menatap ke kedua orang tua almarhum.
Jadi kalau kita melihat apakah cukup emosional.
Tetapi untuk konteks yang mana?
Apakah benar untuk konteks rasa empati terhadap kedukaan kedua orang tua?
Atau terhadap well-being dirinya yang kemudian terenggut. Baik.
Tapi ada konteks emosi yang cukup intens yang bisa kita lihat di sini. Baik.
Kemudian di persidangan sambari dipersiapkan gambar dari asisten rumah tangga ART Susi.
ART dari Ferdy Sambo.
Ini kan juga membuat hakim tegas kepada Susi.
Seakan akan berbohong, tidak konsisten dengan apa yang diutarakan.
Kalau Anda melihat ketika orang bersaksi di persidangan, mental tentu diuji ya Bu Monika.
Karena berhadapan dengan majelis hakim.
Apakah ini faktor ini juga yang membuat seorang Susi ini menjadi terbata-bata, terdiam ketika ditanyakan oleh majelis hakim?
atau memang benar
Memang benar.
Ada skenario yang dibangun oleh terdakwa dari Ferdy Sambo CS ini?
Apa aspek-aspek psikologis dari seseorang yang berkata jujur?
Yang pertama adalah adanya spontanitas dan juga konsistensi.
Nah, benar seperti yang Pak Hakim sudah sampaikan bahwa kamu bohong karena kamu tidak konsisten.
Hal tersebut memang sudah kita checklist.
Yang kedua adalah spontankah tidak spontan ya.
Karena juga banyak melakukan proses berpikir keras atau yang disebut dengan cognitive loading.
Yang justru terlihat dari ekspresi wajahnya adalah adanya upaya untuk berpikir keras mengakses antara kenyataan dengan instruksi apa yang harus disampaikan di persidangan.
Sehingga matanya bergerak-gerak, merupakan mental search.
Sehingga karena terlalu besar beban daripada kognisinya,
Sehingga banyak hal-hal yang jeda untuk menjawab.
Atau bahkan secara otomatis atau spontan dikatakan terlebih dahulu sebelum pertanyaan itu juga usai ditanyakan.
Ketika seseorang itu lambat menjawab.
Kan sedang merekonstruksi antara kenyataan dengan konstruksi.
Atau mungkin dengan tuntunan-tuntunan yang sudah dimasukkan kepada si Susi ini.
Disampaikan gitu ya.
Tapi ketika menjawab dengan cepat,
Itu juga kemungkinan adalah karena tanpa melalui proses berpikir atau mengingat si memori-memori tersebut.
Dan kemudian udah dijawab dengan otomatis.
Di sini ada kalau saya mengatakan sebagai leakage atau kebocoran.
Justru malah untuk hal-hal yang mudah sekali dijawab.
Tetapi membutuhkan waktu yang lama.
Tetapi harusnya sesuatu yang perlu dikonstruksi.
Untuk dipikirkan kembali juga cepat untuk dijawab.
Baik, terakhir saya ingin minta komentar Anda mengenai Eliezer.
Kalau Eliezer ini berbeda juga.
Ekspresi yang ditampilkan.
Ia membacakan surat, menulis surat, membacakan surat permintaan maaf di hadapan publik.
Ikut menangis di persidangan di hadapan keluarga Yosua.
Kalau publik tentunya tidak mengkritik ya apa yang disampaikan.
Diutarakan, diperlihatkan oleh Richard Eliezer.
Dukungan justru bertambah ketika karangan bunga juga datang ke PN Jaksel.
Artinya kalau Anda melihat kalau dari Eliezer ini benar benar tulus ya.
Tidak formalitas semata memperlihatkan ekspresi sedih di persidangan.
Jadi walaupun Eliezer ini sudah menuliskan skripnya terlebih dahulu.
Tetapi yang saya dapatkan informasinya adalah skrip yang ditulis ini adalah tulisan tangannya.
Sehingga beliau merasa perlu untuk menyampaikan perasaan hatinya terlebih dahulu.
Karena mungkin kalau di persidangan karena faktor yang lain-lain akhirnya menjadi grogi dan sebagainya.
Kita appreciate terhadap hal tersebut.
Jadi ketika membaca sesuatu yang merupakan goresan tangan yang diutarakan dari ekspresi ungkapan perasaan.
Maka walaupun membacakan kembali.
Namun ini terlihat melibatkan emosi dengan intensitas yang cukup tinggi.
Sehingga masyarakat pun akan mendapatkan perasaan.
Bahwa oke, yang ini tulus. Seperti itu. Berbeda dengan pernyataan maaf yang disampaikan oleh PC maupun FS.
Terima kasih atas analisa Anda membaca dari ekspresi gestur dari para terdakwa.
Kasus lanjutan dari pembunuhan berencana Yosua.
Bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Ibu Monika Kumalasari.
Salam sehat selalu, Bu Monika.